Marilah gapai kemuliaan, kemuliaan bulan Ramadan.
Mari menggapai kemuliaan bulan Ramadan.
Apakah Anda ingin menambah rasa percaya diri?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Jumpa kembali dengan saya, Ary Ginanjar, dalam Kultum Ramadan Gapai Kemuliaan.
Ya, kepercayaan diri yang saya maksudkan bukan kepercayaan diri penampilan.
Tapi kepercayaan diri untuk mampu melakukan tindakan.
Percaya diri untuk tampil ke depan mengambil keputusan.
Percaya diri untuk memegang tanggung jawab.
Dan percaya diri untuk berjumpa dengan sosial kemasyarakatan.
Ini sangat penting.
Karena banyak yang terjadi adalah tidak punya kepercayaan diri.
Takut untuk berbicara.
Takut untuk menerima amanah.
Takut untuk berjumpa dengan orang.
Malu ketemu atasan.
Dan berbagai hal yang mengakibatkan kita mundur.
Dan tidak bisa move forward atau tidak mampu maju ke depan.
Bagaimana cara membangun kepercayaan diri?
Ini sesuatu yang sangat penting yang tidak diajarkan.
Kepercayaan diri dibangun adalah dengan.
Menyatukan apa yang di hati.
Apa yang ada di kata-kata.
Yang di pikiran dan tindakan.
Kalau itu sudah align.
Kalau itu sudah matching,
Maka kita akan menyatu.
Maka lahirnya adalah kesatuan.
Atau tidak terbelah.
Nah, terbelah itulah yang mengakibatkan.
Kita kehilangan kepercayaan diri.
Menyatu itulah yang membuat kita punya kepercayaan diri dan harga diri.
Jadi tiga hal itu.
Katakan apa yang ada di hati.
Lakukan dan rasakan kepercayaan diri.
Tetapi itu semua tidak cukup.
Karena ada lagi yang lebih amazing.
Yang lebih powerful.
Adalah kepercayaan diri.
Ketika kita memiliki sebuah misi.
Memiliki tujuan yang terang.
Dan misi yang mulia.
Ketika kita punya misi untuk berbagi.
Ketika kita memiliki misi untuk membangun kebenaran, keadilan.
Dan juga untuk membantu masyarakat.

Maka yang lahir kepercayaan diri.
Yang memberikan manfaat untuk masyarakat.
Itu saja sudah membangun kepercayaan diri yang sejati.
Nah, namun yang terjadi adalah
Kita mencoba membangun kepercayaan diri dengan kepalsuan.
Yaitu dengan tampilan-tampilan.
Merek-merek buatan orang lain.
Dan buatan luar dicoba ditempelkan.
Itu tidak akan menimbulkan kepercayaan diri.

Artinya, kalau kita menjadikan
Katakanlah penampilan luar.
Kemudian hal-hal yang kemudian kita dapatkan dari lingkungan luar.
Itu tak akan mampu menimbul kepercayaan diri.
Yang kedua adalah lakukan latihan-latihan berkala.
Untuk membangun kepercayaan diri.
Itu sesungguhnya diajarkan oleh Baginda Muhammad SAW.
Contohnya, kita diminta memberikan salam kepada orang.
Orang yang kita kenal dan orang yang tidak kenal.
Ya atau tidak?
Ya, begitu kita ketemu orang yang tidak kenal,
Rasanya kita malu, seperti hilang kepercayaan diri.
Kalau tidak ingin dikatakan peduli.
Kita diminta untuk menyapa, memberi salam.
Lalu dalam sholat,
Kita setelah itu, setelah salam kiri kanan.
Kita bersalaman kiri kanan.
Itu salah satu membangun kepercayaan diri.
Tetapi membangun kepercayaan diri yang paling dahsyat.
Adalah ketika di dalam masjid.
Kita diminta untuk maju ke depan.
Mengisi soft dan kemudian datang lebih awal.
Berada di paling depan.
Itu kepercayaan diri.
Yang kita latih sehari-hari di masjid.
Namun kita tidak paham mengapa kita beri depan.
Tentu saja untuk kemuliaan.
Tetapi untuk sektor dunia.
Adalah untuk berani tampil ke depan.
Coba Anda perhatikan.
Rata-rata mereka malu.
Duduknya paling belakang.
Karena mereka malu tampil ke depan.
Tetapi justru diberikan pahala.
Untuk tampil ke depan.
Duduk di depan.
Dan berdiri di saf terdepan.
Adalah mengajarkan leadership.
Kepemimpinan untuk maju ke depan.
Lalu kata-kata, pikiran, tindakan semua satu.
Dan memiliki misi mulia.
Kepercayaan diri akan lahir.
Sesungguhnya kepercayaan diri itu dibentuk sedemikian.

Ketika malaikat dan iblis diminta sujud ke Adam.
Untuk menunjukkan manusia adalah makhluk yang paling sempurna.
Engkau adalah sempurna sempurnanya makhluk.
Masterpiece yang terhebat.
Inilah cara untuk membangun kepercayaan diri.
Kalau kepercayaan diri ini kita miliki,
Maka pada akhirnya membangun kelompok-kelompok yang punya kepercayaan diri.
Dan kemudian kepercayaan diri berbangun.

Itu pun lahir untuk menunjukkan bahwa bangsa kita bukan bangsa kelas dua.
Bangsa kita bukan bangsa tempe.
Tetapi bangsa kita adalah bangsa yang di mana orang-orangnya memiliki keyakinan.
Bukan karena fisik, bukan karena dimensi luar.
Sebagai penutup saya ingin sampaikan bahwa kepercayaan diri dilahirkan pertama.
Ketika kita memiliki kesatuan.
ketika kita memiliki kesatuan
Kata dan tindakan.
Kedua.
Memiliki misi yang mulia.
Dan yang ketiga, senantiasa berada di depan ketika berada di masjid.
Itulah langkah untuk membangun kepercayaan diri.
Sejati melahirkan bangsa yang memiliki harga diri dan kepercayaan diri sebagai bangsa.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.